Sidang tahunan MPR RI 2018, Presiden Joko Widodo menyebut fokus dan komitmen pemerintah.
Dalam pembangunan tidak hanya disalurkan ke sektor infrastruktur.
Presiden menegaskan membangun sumber daya manusia Indonesia adalah modal kuat sekaligus investasi masa depan.
Fokus perhatian pemerintah dalam 4 tahun terakhir bukan hanya pembangunan infrastruktur.
Sebagai negara dengan jumlah penduduk hampir 260 juta jiwa.
Kita percaya bahwa masa depan Indonesia terletak pada kemampuan kita untuk mempersiapkan manusia Indonesia yang maju dan unggul.
Selama ini kita sering bicara tentang kekayaan sumber daya alam.
Tapi kita seakan lupa bahwa Indonesia memiliki kekuatan besar dalam bentuk sumber daya manusia.
Inilah yang sesungguhnya modal terbesar dan terkuat yang harus kita miliki.
Membangun manusia Indonesia adalah investasi kita untuk menghadapi masa depan.
Untuk melapangkan jalan menuju Indonesia maju.
Kita persiapkan manusia Indonesia menjadi manusia yang unggul.
Sejak dalam masa kandungan.
Sampai tumbuh secara mandiri untuk meningkatkan kesejahteraan diri dan keluarganya.